Revisi Undang-Undang Pilkada yang menetapkan verifikasi faktual atas dukungan untuk calon perseorangan pada pemilihan gubernur 2017.
Tidak lantas membuat Basuki Cahayapurnama mundur.
Setelah pertemuan yang dilakukan Ahok dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri 8 Juni lalu.
Banyak pihak menduga Ahok akan merapat ke partai berlambang banteng itu.
Namun pendukung Ahok yang tergabung dalam Teman Ahok yakin Ahok bisa maju dalam Pilgub DKI Jakarta mendatang dari jalur independen.
Menurut kita kalau dibanding dengan apa yang sudah dilakukan oleh teman Ahok.
Ini teman Ahok jauh akan lebih secure dibanding dengan menggunakan partai politik.
Apalagi gerakan perseorangan itu tidak bisa selamanya didikotomi dengan gerakan partai politik.
Karena memang sebenarnya dua-duanya diatur dalam undang-undang dan bisa berdampingan gitu.
Apalagi dengan partai politik-partai politik yang sudah dalam tanda kutip membantu teman Ahok saat ini.
Jadi ketika nanti katakanlah Pak Ahok misalnya akan ke apa namanya?
Ke partai politik semacam itu
Itu tidak lantas membuat teman Ahok harus menodong semacam itu.
Karena semua pilihan itu akan diserahkan kepada Pak Ahok.